Kita mau dilaporin sama Pak RT.
Mau dilaporin sama Pak RT.
Yo, sekarang aku manut.
Aku nurut sama kamu.
Jangan dibilangin sama Pak RT ya.
Kalau kalian ngejalanin tugas kalian.
Gua bakalan santai di pantai, cuy.
Slow kayak di pulau ya.
Pas banget nih orangnya di lemari ya.
Tumben datang malam-malam.
Ada apa ya? Ada yang mau dibeli, Pak?
Kagak, gue datang kemarin mau lihat-lihat aja.
Boleh kagak kan?
Boleh, boleh, boleh. Silakan.
Silakan. Waduh, dagangannya makin rame aja ya yang beli ya.
Pasti bisnisnya lancar ya.
Alhamdulillah, Pak Hansip.
Alhamdulillahirobbilalamin.
Padahal cuma dari online doang tuh.
Iya, Mas Mario, pekerjaan saya kan sales.
Jadi saya tuh promosiin barang-barang dagangan juga.
Nah, kebetulan bulan ini lagi rame-ramenya.
Permintaan dari konsumen saya itu lagi meledak ledaknya, Pak.
Boleh dong kita lihat-lihat.
Silahkan, silahkan lihat aja.
Saya lihat-lihat dulu ya.
Iya, silahkan, Pak.
Tadi udah dibilang, astaga.
Ngirimnya sampai ke Papua.
Oh iya, ini di Papua.
Orang Cilandak Papua.
Oh iya, Papua Kecamatan Cilandak.
Eh, Bang, bantal.
Buat di pos ronda ya.
Tuh, keren kan?
Merah-merah delima.
Kain putih orang mati.
Siapa yang punya ya?
Eh, ada apa sih?
Semuanya ini teror yang
Iya, Papua Kecamatan Cilandak. Eh, Bang.
Bantal. Iya, iya. Buat di pos ronda ya.
Tuh, keren kan?
Bang, ini apa nih?
Merah-merah delima.
Kain putih orang mati.
Siapa yang punya ya?
Eh, ada apa sih?
Eh, ini kan.

Berarti jangan-jangan semuanya ini teror yang ada di kampung sini ulah kamu ya? Buktinya udah jelas tuh.
Itu bukan punya saya, Pak.
Saya tuh nggak tahu menahu soal tali pocong itu, Pak.
Gak tahu menau gimana?
Udah jelas-jelas ini barang bukti.
Saya itu nggak mungkin naruh kampung sini, Pak.
Itu bukan punya saya.
Nggak usah banyak cincong.
Udah jelas nih.
Udah lo gak usah ngeles deh.
Bukan milik saya, Pak.
Eh, udah.
Ini udah jelas ada buktinya.
Aku kan komandannya.
Nyuruh anak buahku sembarangan aja. Udah, bawa, bawa. Bukan saya, Pak. Bukan.
Mas Mario, bukan saya pelakunya.
Ini pelakunya nih.
Ternyata orang ini yang bawa pocong-pocong palsu itu ke warga.
Jadi kamu biang koreknya.
Ya tahu saya.
Udah usir aja, Bang.
Usir aja dia.
Ya, usir benar ya. Usir aja dia benar. Lempar dia, buang dia. Udah nih.
Mendingan sekarang lu pergi dari kampung ini. Kampung apa? Bumi Sari, Bumi Sari. Sebelum lu dimasak sama orang-orang. Ya benar.
Mas Mario, kalau saya pergi dari sini, Kalau saya Kalau saya Buktinya udah ada, ngomong aja. Nggak bisa dong. Dia ngomong dulu.
Pergi dari sini, usaha saya apa lagi, Mas Mario? Saya bekukan. Ditutup. Nah, apanya?
Oh, iya. Ya, untung aja ada Mang Mario. Jangan begitu, takut ketagihan. Ah. Kamu tuh mau pergi dari kampung.
Sini atau mau tak laporin polisi biar dipenjara sekalian? Iya, penjara aja udah. Lepasin saya, Bu. Pak.
Lepasin, bukan saya orangnya, Pak. Ah, ente. Hidup Bang Mario. Hidup. Gak usah nempel-nempel.
Juga. Hidup Mario.